Kalau begitu, Akang berangkat dulu ya.
Si Bagus mau ke mana tuh?
Ngapel atuh, Bu. Ini kan malam Minggu.
Ngapel? Emangnya siapa pacarnya?
Perasaan baru 2 minggu di sini, kok udah dapet pacar?
Orang ganteng kayak gitu, Mama. Baru satu hari aja, udah dapet 7 cewek.
Pacarnya Teh Sumbi.
Itu loh, Bu, yang rumahnya di Kawaratu.
Sumi, di muka bumi ini tidak ada gadis yang melebihi kecantikan kamu.
Wajahmu bersinar bagaikan bunga yang baru mekar.
Tapi bagus. Aku ini bukan seorang remaja lagi yang masih muda.
Umurku saja lebih tua dari kamu.
Aku nggak peduli berapa usia kamu.
Maukah kamu menerima cintaku?
Maaf Bagus, tapi kita baru kenal.
Kamu juga belum tahu siapa aku sebenarnya.
Aku sudah mengenal kamu, jadi kamu gak usah meragukan cinta aku.
Aku berjanji akan setia pada kamu sampai mati.
Tolong Bagus, beri aku waktu.
Nanti kamu kemalaman.
Sumbi, besok aku boleh main ke sini lagi nggak?
Rencananya sih, aku mau ngajak kamu jalan-jalan ke Jakarta.
Kayaknya aku besok gak bisa deh. Soalnya aku lagi banyak kerjaan.
Gimana kalau hari Kamis aja?
Kalau begitu, aku pamit dulu.
Jangan lupa mimpiin aku ya.
Mira, kok belum tidur? Ini kan udah malam.
Harusnya aku yang tanya sama kamu. Kenapa kamu baru pulang?
Sudah hampir lewat tengah malam.
Kamu pulang diantar sama anak kota yang baru kamu kenal itu.
Aku tidak melarangmu pacaran.
Tapi karena aku sahabatmu, kalau kamu kelewatan, aku akan mengingatkan.
Jangan campuri urusan aku.
Tapi bukankah kamu sendiri yang menyuruh aku melupakan Kang Layung?
Tolong jangan membuat aku bingung.
Aku baik, tapi bukan berarti kamu harus melunjak.
Sumi, aku hanya mengingatkan kamu.
Maafkan aku, Sumbi.
jangan lupa untuk berlangganan